Kita ke informasi lainnya, peraturan presiden yang mengatur hak keuangan atau gaji pimpinan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila menjadi sorotan.
Besaran gaji yang mencapai lebih dari 112 juta rupiah untuk Ketua Dewan Pengaruh BPIP kini menuai polemik.
Presiden Joko Widodo 23 Mei lalu menandatangani Peraturan Presiden Nomor 42 Tahun 2018.
Tentang hak keuangan dan fasilitas lainnya bagi pimpinan dan pejabat Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Dalam peraturan baru ini, diatur besaran hak keuangan yang didapatkan ketua dan anggota Dewan Pengarah.
Dalam aturan tersebut, Ketua Dewan Pengarah BPIP Megawati Soekarno Putri mendapatkan gaji fantastis, yakni Rp112.548.000.
Diikuti dengan anggota Dewan Pengarah.
Yang mendapatkan Rp100.811.000.
Menuai kontroversi, Wakil Sekjen PDI Perjuangan pun angkat bicara.
Wakil Sekjen PDIP Ahmad Basarah menyebut tugas sebagai Dewan Pengarah sangat padat dan kompleks.
Namun Megawati dan tokoh lainnya tidak pernah memikirkan hal yang bersifat materi.
Sementara itu, anggota Dewan Pengarah lainnya pun ikut berkomentar.
mengenai besaran gaji yang diperlukan untuk mencapai seratus delapan ratus sebelas rupiah

Dalam cuitannya di Twitter menyebut,
Sudah setahun bekerja di BPIP dan tidak digaji.
Menurutnya, di kalangan pimpinan sepakat tidak pernah meminta gaji.
Mahfud menyebut segala kegiatan di BPIP tidak pernah dibiayai BPIP.
Gaji yang disebutkan saat ini kemungkinan adalah biaya operasional.
Mahfud juga mempersilahkan pihak-pihak yang ingin menggugat Perpres tersebut ke Mahkamah Agung.
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI sendiri akan mengambil langkah hukum.
Dengan mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung Kamis mendatang.
Dikutip dari detik.com, Ketua Maki Boyamin Saiman menilai
Dewan Pengarah murni memberikan pemikiran dan tenaga tanpa imbalan.
Ia pun mempertanyakan kebijakan Presiden Joko Widodo.
Yang mengeluarkan peraturan presiden tentang hak keuangan BPJS.